Dilanjut untuk 157 dari perseorangan.
Dr. Anda Elza Galanjen, silahkan Ibu.
Terima kasih Yang Mulia atas kesempatannya.
Saya ingin menyampaikan keberatan.
Atas hasil pengumuman KPU.
Yang mana pada tanggal 15 Februari.
KPU mengumumkan di detik news.
Hasil yang ditampilkan KPU ini.
Merupakan hitung langsung real count.
Dengan perolehan peringkat 7 besar.
Di situ ada Atalia, Ledia, Habib,
Yuniko Siahaan, Giring, dan Elsa.
Elsa di posisi ketujuh.
Pada saat itu suara baru di input 4%.
Dengan jumlah 4.928 suara.
Sedangkan di lampiran KPU pengumuman nomor 360.
Suara saya pada saat baru 4% di input.
Mencapai 4.928 suara.
Mengapa pada saat hasil pengumuman akhir?
Itu saja yang mulia yang saya sampaikan.
Minta tetap nilai tertinggi itu.
Tidak sanggup bayar pengacara dan lain-lain.
Sehingga memberanikan diri dengan.
Officium nobilenya itu harus.
Jadi kadang masyarakat itu tidak paham bahwa.
Menggunakan jasa advokat itu harus bayar.
Sebenarnya kan tidak harus seperti itu.
Jadi paling tidak Ibu bisa membuat permohonan yang memenuhi standar.
Yang dibantu oleh rekan advokat.
Saya ketiga kali yang mulia kalah ini.
Enggak, artinya kalau ibu datang ke teman advokat.
Kemudian nggak mau membantu itu bisa laporkan ke.
Kecuali Ibu memang mampu mengatakan tidak mampu.
Harus ada surat tidak mampu soalnya.
Ya, tiga kali babak belur ini udah tidak diizinkan keluarga.
Tapi permohonan Ibu memang sangat minim ya.
Mudah-mudahan ada mujizat yang mulia dari yang mulia dan KPU.
Itu ketua KPU nya itu.
Supaya memberi mujizat itu.
Dilanjut ke 142 dari.
Ini bukan calon partai, bukan.
Oh, masih di luar ya.